Allah pasti menolong Fadil ya, Mila.
Dan Allah pasti membebaskan Fadil.
Allah pasti akan selalu menunjukkan jalannya untuk kita semua.
Karena Kak Fadil juga orang yang baik.
Terima kasih ya, Mila.
Kamu mau mendoakan Fadil.
Itu sudah menjadi keharusan untuk Kamila, Tante.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cobalah beberapa saat lagi. Mau ditelepon.
cobalah beberapa saat lagi
Aktif.
Aku telepon rumahnya aja deh.
Halo, selamat malam.
Bisa bicara dengan Taufan?
Ini dari Alena.
Kak Taufannya nggak ada.
Taufan nggak ada di rumah.
Dia ke mana, Ana?
Kamu belum tahu ya?
Kak Taufan kan pergi ke Amerika.
Taufan pergi ke Amerika.
Kayaknya sih dia mau terapi di sana.
Taufan emang kapan berangkatnya, Ana?
Baru tadi pagi, Alena.
Kok tujuan dan waktu berangkatnya sama dengan papi ya?
Kalau gitu aku boleh bicara sama
Dia lagi ada masalah.
Masalah apa lagi?
Kamu telepon nanti aja lagi ya.
Taufan ke Amerika kok nggak bilang-bilang sama aku?
Kamila lagi ada masalah apa ya?
Kamu habis telepon siapa?
Alena habis telepon ke rumahnya Taufan, Eyang.
Ngapain sih kamu masih telepon Taufan?
Gak usah berurusan lagi sama keluarga itu.
Eyang pusing bermasalah dengan mereka.
Apalagi sama mamahnya si Fadil dan si Taufan itu.
Dengar suara mereka, wah, tensi Eyang naik tau nggak?
Eyang dengerin Alena dulu.
Tadi itu yang angkat Mariana.
Dan Mariana bilang bahwa Tovan itu ke Amerika, Eyang.
Iya, dan Ana juga bilang kalau Kamila sedang ada masalah.
Kira-kira masalahnya Kamila apa ya, Eyang?
Eyang juga merasa seperti ada yang aneh.
Tadi waktu Kamila datang dan dia tanya soal papi kamu.
Dia begitu kaget begitu dengar papi kamu ke Amerika.
Dan dia buru-buru pulang.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba mohon ya Allah.
Tunjukkanlah jalan keluar dari semua permasalahan ini, ya Allah.
Tunjukkanlah pada kami semua yang benar itu benar dan yang salah itu salah.
Hamba mohon ya Allah.
Berikanlah kekuatan, ketabahan untuk Kak Fadil.
Serta kekuatan untuk menjalani semua ujian darimu ya Allah.
Hamba percaya ya Allah.
Engkau akan memberikan petunjuk untuk hamba dan semuanya.
Karena tidak ada yang tidak mungkin bagimu ya Allah.
Tante sampai lupa.
Ada telepon buat kamu, Mila.
Dari siapa, Tante?
Dari nenek kamu.
Kalau gitu, Kamila angkat dulu teleponnya ya, Tante.
Bukannya Tante mau menyembunyikan masalah ini, Mila.
Kamu nggak usah kasih tahu Nenek Suci dulu ya.
Masalah Fadil ini.
Aduh, maaf nih nenek ganggu ya.
Kamu udah tidur ya?
Belum kok, Nek.
Enggak, Nenek cuma mau tanya.
Bagaimana souvenir yang nenek dan ibu mertua kamu belikan?
Aduh, nenek semangat banget nih.
Pengen bantuin kamu.
Nenek senang sekali bisa bantuin kamu.
Betul, nenek senang sekali.
Pernikahan kamu.
Aduh, kapan saja kamu perlu bantuan nenek ya.
Nenek bersedia, Mila.
Bukannya Tante mau menyembunyikan masalah ini, Mila.
Kamu nggak usah kasih tahu Nenek Suci dulu ya.
Tahan, Kamila, tahan.
Nenek Suci nggak boleh tahu soal masalah ini.
Eh, kok kamu diam aja? Kenapa sih?
Nek Suci, Mila minta maaf ya, Nek.
Tapi Mila ngantuk banget.
Jadi besok aja ya ngebahas masalah ini.
Ibu sudah telepon Kamilanya?
Loh, Ibu kenapa?
Kok habis telepon Kamila malah cemberut seperti ini sih?
Gimana nggak cemberut?
Malah ditutup teleponnya.
Seperti nggak bersemangat begitu loh.
Padahal ibu kan cuma pengen tahu gimana souvenir yang ibu sama mertuanya itu belikan.
Cuma mau tanya itu aja.
Bu, Kamila nggak mungkin seperti itu, Bu.
Kamila itu anaknya sangat menghargai orang lain, Bu.
Atau jangan-jangan dia sudah punya perasaan kalau ibu ini nenek dan kamu itu bapak kandungnya pura-pura.
Ya kan memang begitu kenyataannya, Bu.
Karena kan ikatan darah itu tidak bisa dibohongi, Bu.
Tapi kan amanat Haris itu harus kamu laksanakan.
Pen, makanya kamu tuh harus baik-baik sama Kamila.
Supaya Kamila tuh merasa bahwa kita ini juga sayang.
Seperti Haris dan ibunya Haris, Bu Tini.
Ah, kamu juga sih.
Ibu ini sepertinya sayang banget ya sama Kamila.
Ibu kan baru punya cucu.
Fendi akan tambah sayang dan lebih baik lagi sama kamu.
Kalau begitu, kalian akan menikah tanggal 20 Juni.
Dan Mama harap kalian jangan menunda-nunda dengan alasan apa pun lagi, ya.

Aku
Kita berdua dipersatukan.
Karena kehendak Tuhan, Mila.
Kafa Arjuna Putra.
Jangan lupa ditambah Rinaldi.
Kafa Arjuna Putra Renaldi.